Raden Walangsungsang atas tuduhan makar kepada Gusti Prabu Anom. Baik, terima kasih. Sandika, Nyimas. Kalau begitu, aku harus melihat persidangan itu.
Apakah menurut Paman?
Apa yang harus aku lakukan?
Sebaik-baik pertahanan adalah menyerang.
Jika Raden benar-benar akan dituduh dengan tuduhan pemufakatan buruk.
Raden bisa membalasnya dengan tuduhan serupa.
Apakah Raden masih menyimpan kancing yang tempo hari aku berikan?
Aku masih menyimpannya.
Ini kancingnya, Paman.
Simpanlah kancing itu baik-baik, Raden.
Itu akan jadi alat pertahananmu yang sangat baik.
Kalau nanti Raden dituduh.
Maka Raden bisa menuduh balik.
Ratu Kentring Manik.
Kancing itu akan menjadi bukti yang kuat dan menguatkan.

terima kasih raden
sampai jumpa lagi
terima kasih raden
terima kasih juga raden
sampai jumpa lagi
Nini.
sampai jumpa lagi
Cindera mata yang Nini inginkan.
Sini.
sampai jumpa lagi

Apa pun benda ini mau.
apa benda ini mau
Berikan nih. Nah.
Sebenarnya tidak ada satupun barang yang Nini inginkan.
Nini, aku mohon, pilihlah salah satunya.
Aku yakin Nini pasti menyukainya.
Gelang yang kau pakai.
Benarkah gelang itu untuk aku?
Terima kasih, Raden.
Gelang ini cantik sekali.
Sudah aku pikirkan masak-masak.
Gelang itu merupakan.
Gelang ini pemberian dari Raden Walang Sungsang.
Sebagai tanda keyakinannya.
Apakah kau sudah melupakanku?
Melupakanku secepat itu.
Apakah kau juga sudah mencintai Pawitra?
Nini sudah lancang ingin meminta.
Meminta gelang itu darimu.
Nini tidak bermaksud.

Pilihlah salah satunya.
Karena aku benar-benar ingin membalas budi kebaikan Nini.
Tidak, Nak. Tidak perlu.
Tidak ada yang Nini inginkan.
Kalau begitu, aku akan memberikan gelang ini kepada Nini.
Ini nih, gelang ini.
Aku benar-benar sudah berjanji kepada
Ini akan memberikan apa pun.
nini akan memberikan apapun
Nah.
Terima kasih banyak, Nak.
Ini sangat menyukainya.
Itu untuk Nini.
Simpan gelang itu baik-baik.
Pasti, Nak. Pasti. Pasti Nini akan menjaga gelang ini dengan sebaik-baiknya.
Sekali lagi terima kasih, Nak. Gelang ini begitu indah. Sampai Nini terkesima.
Menyerang Ibunda Kenting Manik.
Paman, tetapi aku yakin bahwa penopeng itu bukanlah Ibunda Kenting Manik.
Tapi tidak ada cara lain, Raden.
Hanya itulah satu-satunya cara untuk Raden melawan kalau Raden sampai dituntut dengan hukuman.
Aku masih memiliki cara yang lain.
Aku mempunyai saksi bahwa tempo hari aku berada di luar istana.
Siapa? Saksi.
Aku mohon diri.
Kita lihat saja nanti, Raden. Apakah saksimu itu akan menyelamatkan?
aku akan menanggungmu
aku akan menanggungmu
aku akan menanggungmu
Kau itu terlalu jujur dan lugu.
Tapi percayalah padaku.
Akhirnya kau pun akan menyerah dan memakai caraku untuk selamat dari hukuman dan juga menduduki tahta Pajajaran.
Meskipun kau tidak.
Syukur.
Mbak.
Aku ingin pergi mencari putraku.
Ini Gusti Ratu.
Kancing yang lepas tempo hari di bajuku ini.
Kau belum ganti dan kau belum menisiknya.
Hamba telah lalai.
Jika Gusti Ratu berkenan.
Berganti kebaya lain.
Hamba akan menisik kebaya itu sekarang juga.
Gusti Prabu Anum Surawisesa.
Memanggil Gusti Ratu sekarang juga.
Karena ada hal yang sangat penting.
Aku akan segera ke sana.
Sandika Gusti Ratu.
Sampai depan gerbang saja.
Selanjutnya, Nini bisa melanjutkan perjalanan ini.
Semoga perjalanan ini.

Aku masih ingin tinggal lebih lama lagi.
Di istana ini.
Untuk melihat Raden Walang Sungsang.
Untuk waktu yang lebih lama.
Jika Nini boleh berkata jujur.
Nini ingin tinggal lebih lama lagi.
Kalau ini istanaku.
Nini bebas tinggal di sini.
Aku dan ayahku di sini.
Aku tidak enak.
Keinginan ini saja.
Nini dapat memahaminya.
Mengapa semua orang tergesa-gesa?
Karena sebentar lagi.
Akan ada persidangan terbuka.
Persidangan Raden Walangsungsang.
Atas tuduhan makar.
Kepada Gusti Prabu Anom.
Baik, terima kasih.
Aku harus melihat persidangan itu.
Ikut untuk melihat bagaimana.
Di istana Pajajaran.
Nini boleh ikut.
Terima kasih, Pawitra.
Aku akan melanjutkan pengembaraanku.
Sudah menyambutku dengan baik.
Semua kesalahanku di kampung ini.
Kau tidak bersalah, Nak.
Bahkan kau telah membantu.
kau tidak bisaet cuan
kau tidak bisaet ensep